Mengangkat keponakanku tercinta Raden Surawisesa menjadi raja di kerajaan besar Batu Jajar.
Nasibmu akan sama dengan dia.

Sekarang kau sudah tidak bisa ke mana-mana lagi.
Karena kau harus mati di tanganku.
Kau pikirkan saja dengan nyawamu sendiri.
Raka.
lalu tutup kawasan
Selamat, Rai. Iya, Raka.
Alhamdulillah aku baik-baik saja. Aku senang melihatmu.

Gagak Lumayu di Bukit.
Mandala.
Kalau begitu kita harus membagi tugas.
Syekh Guru Nurjati.
Dan Paman Pendekar Gendang.
Kami akan pergi ke Bukit Mandala.
Untuk membantu Rai Gagak Lumayan.
Sedangkan Raden Jagurdipa.
Dan para prajurit.
Sebaiknya kalian ke istana Batu Jajar.
Mengingat istana harus dikuasai.
Sedang memusatkan kekuatannya di Bukit Mandala.
Aku sependapat dengan Rara.
Kalau begitu, kita sepakat.
Aku harus segera memimpin pasukan.
Sekarang kita bergegas.
Ke Bukit Mandala.
Sebelum semuanya terlambat.
Tapi bagaimana caranya, Raka?
Kita akan menaiki awan ini.
Ke Bukit Mandala.
Jagat Dewa Batara.
Aku harus segera menyelamatkan.

Aku
Rai.
Dinda Subanglarang, Dinda Kentring Manik, aku harus menolong mereka.
Naik awan seperti ini.
Kamu saja tuh yang mabuk.
Nyai Iroh mah sudah terbukti.
Tahan dengan segala cuaca.
Sudahlah, tidak usah bertengkar.
Sudah aku bilang.
Kau pikirkan saja dengan nyawamu sendiri.
Ini tidak bisa aku biarkan.
Aku harus memusatkan pikiranku.
Apa yang sedang dia lakukan?
Apa tenaganya?
Ayahanda, ibunda.
Mengapa mereka dikejar seperti itu?
Di mana Raka?
Lihatlah itu.
Mengapa ibunda seperti itu?
Ada apa dengan Gusti Ratu itu?
Raden, sepertinya ayahandamu membutuhkanmu.
Benar, Syekh Guru. Lebih baik kita menolong mereka.
Awan pun lebih baik kejar ayahanda.
Kurang ajar. Dia melarikan diri.